Terima kasih Anda kembali bersama kami di CNN Indonesia Today.
Pemerintah telah memberlakukan kebijakan diskon pajak penjualan atas barang mewah untuk mobil baru.
Namun beberapa agen pemegang merek mengklaim antrian pemesanan kendaraan cukup panjang.
Dan menyebabkan pembelian dilakukan secara inden.
Seperti dikutip dari Detikcom, salah satu APM.
Direktur Pemasaran dan Penjualan PT Honda Prospect Motor, Yusak Billy mengatakan,
Pemesanan mobil Honda saat ini inden sampai bulan Juli.
Billy mengaku konsumen yang keluar surat perintah kerja sejak awal Mei lalu.
Untuk beberapa model, tipe, dan warna harus inden sampai Juni dan Juli nanti.
Pernyataan senada juga disampaikan Direktur Pemasaran PT Toyota Astra Motor Anton Jimmi Suwandy.
Menurut Anton, pemesanan mobil Toyota masih ada yang inden satu bulan atau lebih.
Tuh sekarang mesti inden mobilnya 4 bulan, 5 bulan, Gitu kan ya. Iya, betul. Iya. Ini juga menjadi permasalahan buat Kementerian Perdagangan, menjadi permasalahan.
Buat saya, kenapa? Kalau uangnya baru berputar 4-5 bulan dari sekarang, ini momentum dari
Nyatanya masa pemesanan atau inden bagi beberapa jenis dan merek mobil justru semakin lama.
Bagaimana melihat lamanya masa inden beberapa jenis mobil ini dari kacamata bisnis dan perlindungan konsumen?
Kami bahas dengan Kukuh Kumara, Sekjen Gaikindo, dan juga Tulus Abadi, Ketua Yayasan Lembaga Konsumen Indonesia.
Selamat pagi Pak Kukuh, Pak Tulus, selamat, apa kabar?
Selamat pagi, terima kasih. Kabar sehat. Selamat pagi Pak Tulus.
Baik, saya ke Pak Kukuh terlebih dahulu.
Pak Kukuh, ini melihat masa inden beberapa jenis mobil pada masa PPnBM ini.
Sebetulnya kalau kita mengupas lagi penyebabnya apa saja yang menyebabkan mobil ini harus inden sampai berbulan-bulan, Pak Kukuh?
Perlu di garis.
Bawahi dulu inden berbulan-bulan itu tolong disikapi ya.
Karena tidak seluruhnya itu mengalami inden panjang.
Ada jenis-jenis tertentu yang memang spesifik biasanya volumenya tidak setinggi itu.
Namun kemudian adanya relaksasi pajak PPnBM, dengan kata lain adalah pajak barang mewahnya.
Nah, ini tiba-tiba ada yang
Lonjakannya luar biasa.
Dan perlu dicatat juga, industri ini sempat mati suri lah, cukup panjang selama pandemi, hampir 1 tahun.
Dan itu ada ribuan pemasok yang juga terdampak.
Dan kemudian tiba-tiba kita naik.
Dan ini memang sudah diantisipasi akan ada lonjakan.
Dan sebetulnya secara umum lonjakannya merata.
Dan sayangnya memang ada beberapa jenis tertentu.
Terutama yang jenis-jenis yang
Itu ada lonjakan di luar normal kebutuhannya.
Nah, ini karena memang ada banyak banyak minat.
Di saat yang sama, inilah yang sedang diupayakan untuk diatasi.
Dan harusnya ini juga bisa segera dipenuhi.
Kalau dilihat dari secara keseluruhannya bahwa kebijakan pemerintah ini tepat sasarannya.
Di bulan Maret dan bulan April itu sudah naik mendekati atau setara dengan dalam kondisi sebelum pandemi.
Di mana penjualan kendaraan bermotor secara nasional itu rata-rata sudah di 80.000, 79.000 unit per bulan.
Itu yang terjadi.
Kebijakan yang efektif meningkatkan penjualan mobil di masa pandemi.
Namun memang beberapa jenis yang minatnya sangat tinggi.
Mau tidak mau harus inden.
Pak Tulus melihat menyoroti mobil yang harus inden.
Ini bagaimana YLKI menyorotinya?
Ya, pertama sebenarnya kalau teknis inden.
Kan sebenarnya sudah sering.
Itu hal yang biasa ya.
Kita beli mobil itu inden.
Cuma waktunya ini standarnya berapa lama.
Kalau sampai berbulan-bulan dan kemudian diskon yang dijanjikan itu kemudian hilang.
25% itu menjadi tentu dari sisi psikologis sangat mengecewakan konsumen.
Dan bisa kita katakan melanggar hak konsumen.
Melanggar janji yang ditentukan.
Kedua, ini juga saya kira pemerintah di dalam membuat kebijakan ini.
Tidak mengukur kemampuan dari industri otomotif kita.
Kalau kemudian diberikan diskon yang tinggi.
Otomatis kan secara psikologis akan melonjak permintaan pasarnya ya.
Demand-nya akan naik.
Demand akan naik.
Nah, bagaimana kesiapan industri otomotif untuk membuat produk mobil yang cepat sesuai dengan permintaan?
Nah, ini yang kemudian tidak diukur kemampuan itu.
Sehingga akhirnya yang ingin ditarget pemerintah tidak tercapai.
Merugikan dan mengecewakan konsumen.
Dan tadi kata Pak Menteri, pertumbuhan ekonomi yang digadang-gadang pun tidak akan tercapai.
Karena uang berputar baru 4-5 bulan ke depan.
Lalu apa gunanya?
Nah, mestinya ketika kebijakan ini digulirkan,
Wacana ini digulirkan.
Harus ada parameter-parameter yang ditentukan untuk mengukur kemampuan-kemampuan dari industri otomotif.
Kita kalau kemudian terjadi lonjakan yang signifikan seperti sekarang.
Demand yang tinggi tentunya juga harus disokong dengan pasokan yang mencukupi juga.
Kalau Pak Kukuh, sebetulnya ada tidak antisipasi yang sudah dilakukan, koordinasi yang dilakukan oleh mungkin Gaikindo?
Memberikan rekomendasi kepada pemerintah agar bisa tetap memenuhi lah.
Jadi apa yang terjadi ini juga masuk dalam perhitungan dan kita berikan masukan.
Bahwa dari pemerintah tentunya akan mengevaluasi seperti apa.
Namun secara dasarnya apa yang dilakukan.
Kebijakannya ini mencapai sasaran kalau saya katakan demikian.
Buktinya dari bulan Maret sampai bulan April, datanya menunjukkan kita kembali ke posisi normal.
Nah, ini yang kita harapkan bisa berlanjut terus.
Tentunya pemerintah akan melakukan evaluasi bagaimana dampak dari kebijakan ini.
Perlu juga dicatat pada saat yang sama itu kita punya global ya.
Bukan hanya Indonesia, tapi global mengalami beberapa masalah.
Satu adalah sempat ada kelangkaan containers.
Kontainer ini karena selama setahun.

Tidak balik ke tempat-tempat di mana dilakukan pengiriman komponen.
Di sisi lain juga kemudian ada juga kelangkaan masalah semikonduktor.
Ini juga sifatnya global.
Dan ini juga semuanya sudah diantisipasi, sedang diantisipasi.
Diupayakan untuk diselesaikan oleh industri.
Bukan hanya Indonesia, tapi ini global.
Dan yang terdampak itu umumnya juga yang saya katakan tadi adalah jenis-jenis kendaraan yang levelnya lebih tinggi.
Requirement-nya ataupun feature-nya itu lebih canggih.
Sehingga memerlukan lebih banyak semikonduktor.
Dan ini juga berdampak.
Namun yang umum yang banyak diminati sebetulnya juga masih cukup banyak.
Yang kita sedang tanyakan adalah spesifik mana.
Kalau kami tanyakan ke anggota itu rata-rata adalah spesifik kendaraan-kendaraan yang up level lah kita katakan itu.
Yang jumlahnya sebetulnya tidak terlalu banyak.
Kenyataannya bahwa industri ini masih bisa memproduksi sampai di level.
delapan puluh unit per bulan
Inilah yang terus kita jaga.
Dan dampaknya adalah kemudian industri komponen pendukungnya juga ikut bergerak.
Demikian juga industri industri lain seperti bengkel dan sebagainya juga ikut terdampak.
Dan kemudian mulai para pekerjanya pun masih tetap harus kembali bekerja.
Namun juga di sini ada salah satu ketentuan lagi adalah kita harus tetap mengikuti protokol kesehatan.
Kita nggak bisa kemudian.
Tanpa memperdulikan protokol kesehatan.
Dan itu pun.
Industri komponennya juga melakukan hal yang sama.
Inilah yang adjustment atau penyesuaian kembali.
Ke kondisi kapasitas normalnya.
Jadi itulah yang sedang terjadi di industri otomotif kita.
Namun upaya adalah upaya untuk menjadikan industri ini.
Dan kemudian ini bisa menjadi salah satu pemicu untuk percepatan perbaikan ekonomi.
Tapi Pak Kukuh kalau tadi sempat menyebutkan bahwa ada kelangkaan kontainer.
Kemudian juga pasokan produksinya terhambat karena pandemi COVID-19 begitu.
Saat ini ada tidak yang bisa dilakukan oleh dealer ataupun
Ya, dealer penjualan untuk kemudian mempercepat pasokan di tengah tingginya demand terhadap beberapa jenis mobil tertentu yang mengharuskan mereka inden.
Sebetulnya itu bukan di dealer.
Di produksi itu artinya di industrinya.
Industrinya jalannya sudah mendekati normal.
Hanya beberapa tipe tertentu saja yang itu agak makan waktu.
Karena biasanya hanya per bulan katakanlah dipesan atau pembelinya, penjualannya hanya di kisaran.
Katakanlah 20, tiba-tiba melonjak menjadi 60.
Itulah yang menyebabkan adanya inden.
Tapi secara overall, secara keseluruhan sebetulnya ini berjalan sesuai dengan yang kita harapkan.
Walaupun memang ada hambatan hambatan tadi.
Seperti kontainer nampaknya sudah mulai bisa diatasi.
Semikonduktor sedang prosesnya juga sedang berjalan.
Pak Tulus melihat kemungkinan beberapa jenis mobil tidak mendapatkan konsumen, maksudnya tidak mendapatkan diskon.
maksudnya tidak mendapatkan diskon
Jadi masuk ke periode selanjutnya.
Sebetulnya mungkin tidak konsumen ini menuntut untuk tetap bisa mendapatkan diskon yang sama?
Meskipun mereka sebetulnya harus inden terlebih dahulu sehingga mobil yang datang ke mereka lebih lama sampainya.
Siapa nih Pak?
Ya, Pak Tulus.
Mungkin tidak konsumen menuntut?
Bisa menuntut. Aturan itu konsisten dan itu kendalanya ada di pihak katakanlah HTPM.
Mestinya ketika konsumen sudah mendaftar inden, ya sudah book dan segala macam.
Jangan kemudian gara-gara ketidakmampuan memberikan pasokan sesuai dengan target.
Kemudian diskonnya berkurang.
Ini saya kira sesuatu yang tidak fair.
Selain tadi saya katakan, ini mestinya pemerintah ketika membuat kebijakan ini.
Dan juga sektor otomotif itu bisa mengukur bagaimana kemampuan, keandalan, dan segala macam.
Karena ini COVID ya sebenarnya sudah tahu.
COVID semua punya menjadi kendala, menjadi tantangan.
Sebenarnya sudah bisa diperhitungkan baik dari sisi hulu dan hilir.
Karena semua sedang kita tahu.

Kita COVID, sehingga pasti ada kendala-kendala yang terjadi di lapangan.
Baik dari hulu, hilir, ekspor, impor, dan segala macam.
Oke, saya lempar ke Pak Kukuh.
Melihat dari aturan-aturan yang harus ataupun perjanjian-perjanjian yang harus ditekan oleh para calon konsumen ini pada saat memesan mobil inden.
Itu kan ada deadline-nya, seperti katakan Pak Tulus kan.
Kontraknya di mana?
Kalau itu masih di dalam bracket ya.
Di dalam celah di mana kebijakan itu berlaku.
Harusnya itu yang berlaku.
Soal barangnya diterimanya kapan itu kan isu yang berbeda.
Tapi yang dikatakan Pak Tulus tadi, saya belinya di tanggal katakanlah 1 Mei.
Kebijakannya seperti apa? Nah, itulah harganya.
Jadi itu yang harus diikuti.
Nah, masalah delivery-nya akan isu yang berbeda lagi gitu kan.
Tapi intinya adalah harganya ada sesuai dengan yang dicantumkan.
Ataupun yang ditentukan sesuai dengan kebijakan pemerintah.
Dan ini juga kami dari Gaikindo pun juga menyampaikan kepada para anggota ya.
Intinya semuanya ingin melakukan produksi maupun penjualan yang terus meningkat.
Karena perlu dicatat, kapasitas kita ini masih jauh di bawah kapasitas yang terpasang.
Kapasitas totalnya masih di sekitar 2,4 juta.
Dan kita sekarang sedang berupaya untuk memulihkan itu.
Penjualannya mulai meningkat.
Masa kita ingin menunda hanya kemudian agar mendapatkan keuntungan yang lebih.
Enggak, kita pengennya segera menjual sesuai dengan kebutuhan.
Memang kendalanya ada di logistiknya tadi.
Karena banyak hal.
Dan perlu dicatat ya, industri otomotif ini sangat kompleks, sangat besar.
Ada ribuan pemasok.
Dan satu mobil, satu tipe itu ada ribuan komponen.
Satu saja tidak ada, satu saja tidak tersedia, nggak mungkin mobil itu di delivery.
Nggak mungkin juga konsumen diberikan mobil katakanlah seat beltnya kurang satu, kan nggak mungkin.
Harus lengkap, harus sesuai dengan kualitinya.
Itu yang menjadi komitmen dari pelaku industri.
Bahwa yang diserahkan adalah memang betul-betul kendaraan yang sesuai dengan standar kualitas yang sudah ditentukan.
Dan juga tadi mengenai kebijakan relaksasi pajaknya pun kan ada ketentuan yang berlaku misalnya mulai dari Maret sampai Mei.
Selama dalam rentang waktu itu ya ketentuan itulah yang berlaku.
Jadi sebetulnya nggak ada yang menyimpang, hanya masalah delivery-nya saja.
Tapi kontraknya kan sudah ditandatangani bahwa harganya sudah ditetapkan sesuai dengan relaksasi pajaknya, katakanlah misalnya 150 juta.
Bukan kemudian karena nanti delivery-nya di bulan Juli atau di bulan Juni, kemudian harganya juga ikut di sana, enggak.
Jadi sebetulnya bisa ya dilakukan konsumen memesan misalnya di bulan April ini, kemudian mobil baru datang di bulan Juni misalnya.
Ya, SPK-nya kan di situ, kontraknya di situ, kapan belinya gitu kan.
Mungkin yang jadi harus perhatian selanjutnya adalah bagaimana bisa mempercepat ataupun.
oke baik baik mungkin yang jadi harus perhatian selanjutnya adalah bagaimana bisa mempercepat ataupun mempercepat
Mungkin saya terakhir ke Pak Tulus. Pak Tulus, kalau melihat saat ini aturan pemesanan secara inden yang sedang

Apa yang harus kemudian diperhatikan konsumen selanjutnya agar tidak dirugikan dari klausul ataupun kontrak perjanjian pembelian secara inden ini?
Ya.
kalau sekarang bisa dibaca trend permintaan itu indennya sangat lama dan kemudian lebih sulit sekarang lagi kirain itu sebuah yang ber tiga puluh satu baru

Diskonnya tidak tercapai seperti yang diharapkan.
Saya kira konsumen juga harus berpikir ulang untuk melakukan pemesanan atau booking terhadap mobil ini.
Bisa saja ini menjadi spirit bagi konsumen untuk membatalkan dalam upaya untuk mencapai target.
Tapi ternyata targetnya tidak tercapai, lalu untuk apa?
Sehingga mungkin konsumen bisa meng-cancel upaya itu dan bisa mencari upaya-upaya lain.
Misalnya mobil second dan segala macam.
Tetapi ini saya kira kalau pemerintah konsisten dengan kebijakan yang digulirkan.
Harusnya kondisi ini diatasi.
Jangan sampai upaya untuk mendorong pertumbuhan ekonomi yang lebih cepat dengan industri otomotif.
Ternyata tidak tercapai karena masalah teknis, kendala-kendala teknis yang kurang diperhitungkan di awal.
Saya kira itu. Baik, semoga ini menjadi perhatian ya dari pemerintah.
Mungkin salah satunya adalah agar masyarakat bisa lebih.
Aware lagi terhadap apa yang ingin mereka beli dan juga variasi mobil yang bisa dipilih sebetulnya.
Sehingga tidak harus melakukan pembelian secara inden.
Baik, terima kasih Pak Tulus Abadi, Ketua Yayasan Lembaga Konsumen Indonesia.
Juga Pak Kukuh Kumara, Sekjen Gaikindo sudah bergabung bersama CNN Indonesia Today pada pagi ini.
Selamat pagi Bapak-bapak, sehat selalu.
Ya, selamat pagi. Pagi.